Upaya banding langsung dilontarkan oleh kuasa hukum Jessica Kumala Wongso menanggapi putusan vonis 20 tahun atas kliennya.
Lantas amunisi dan celah hukum apa yang bisa disiapkan oleh kuasa hukum Jessica?
Dan apakah berjalannya persidangan yang selalu dramatis akan terulang di persidangan-persidangan selanjutnya?
Kami akan mengulasnya malam hari ini.
Bersama dengan Reza Indragiri, psikolog forensik. Selamat malam, Bang Reza.
Selamat malam.
Terima kasih. Waalaikumsalam.
Lalu kemudian ada Abdul Fikar Hajar yang merupakan akademisi hukum pidana Universitas Trisakti.
Pak Fikar, selamat malam.
selamat malam pak yudi
Baik, terima kasih sudah hadir.
Kemudian saya sapa melalui sambungan satelit.
Yudi Wibowo, anggota tim kuasa hukum Jessica Kumala Wongso.
Selamat malam, Pak Yudi.
Malam, malam Mas.
Semuanya. Ya.
Ada waktu 7 hari sebenarnya yang diberikan sesuai dengan peraturan perundangan.
Tetapi langsung mengajukan banding.
Apa saja yang menjadi pertimbangan kuasa hukum Jessica langsung mengajukan banding itu?
Karena perbuatan itu tidak pernah dilakukan.
Oleh Jessica meracuni Mirna itu.
Jadi kalau kita biarkan lama-lama ya bisa lupa nanti.
Kita kan sibuk semua ini.
Di timnya Pak Otto, kita dalam satu tim ini sibuk semua.
Orang sibuk semua.
Jadi supaya nggak lupa ya.
Langsung saja begitu ya?
Baik, dari seluruh.
Besok saya jam 9 langsung tekeni akta banding ya.
Oh, besok langsung begitu ya. Baik.
Tapi dari seluruh.
Besok pagi saya tanda tangani.
Iya.
Dari seluruh pertimbangan.
Dari seluruh pertimbangan majelis hakim dibacakan cukup panjang.
Yang Binsar ini, yang Binsar Gultom ini.
Hakim yang tendensius, dia calon mau mendaftar jadi calon hakim agung.
Pak, boleh kita sedikit.
Membuat putusan kan dia semua.
Pak Yudi, Pak Yudi.
Yang membuat putusan itu dia semua yang ketik, yang konsep itu.
Sehingga tadi yang dibahas itu.
Sedangkan pledoi penasihat hukum tidak dihiraukan sama sekali.
Terus dia singgung-singgung soal advokat.
Tidak apa harus menegakkan hukum.
Loh, masalah John Torres itu.
John Torres itu kan tidak melihat apa.
Tidak melihat langsung apa yang dilakukan oleh Jessica.
Dia kan polisi hanya tukang catat.
Polisi yang di gardu tukang catat saja.
Sedangkan ada anjing menggonggong.
Dilaporkan ke polisi dia catat, harus catat gitu loh.
Jadi itulah yang dipermasalahkan sama Binsar Gultom tadi.
Ini nggak ada kaitannya sama sekali gitu loh.
Aneh kan begitu.
Jadi menurut Anda pertimbangan yang disampaikan oleh majelis hakim tadi.
Termasuk Hakim Binsar Gultom itu menyinggung profesi advokat.

Orang bisa dihukum itu berdasarkan fakta hukum di persidangan.
Bukan berdasarkan karangan oleh.
Binsar Gultom tadi.
Itu dia yang ngetik itu semua, yang buat. Pak Yudi.
Pak Yudi, kita perbaiki dulu komunikasi mungkin dengan Pak Yudi.
Pak Yudi bisa mendengar saya tidak, Pak Yudi?
Baik, Pak Yudi, kita tahap per tahap ya pertanyaan-pertanyaan.
Kita tidak ingin juga keluar dari substansi.
Kalaupun memang ada keberatan dengan apa namanya salah satu majelis hakim.
Mungkin bisa itu adalah ranahnya ke Komisi Yudisial begitu.
Tapi kita tidak mencoba untuk secara pribadi.
Gini ya, kita ajukan.
Baik, Pak Yudi.
Ya toh, banding.
Yang mana hakim melampaui kewenangannya, terus bertentangan dengan undang-undang.
Terus tidak memenuhi syarat yang diajukan peraturan perundangan, itu putusan bisa batal.
Oke, baik. Baik, saya mulai lagi Pak Yudi ya.
Itu bisa batal. Pak Yudi. Empat syarat itu bisa membuat putusan itu batal. Ya.
Baik, begini Pak Yudi, yang ingin saya tanyakan sebenarnya.
Poin mana sebenarnya yang dari pertimbangan majelis hakim tadi?
Yang menjadi catatan paling signifikan sehingga langsung mengajukan banding, Pak Yudi?
Sianida itu, katakan dia Jessica menaruh sianida, memasukkan sianida ke dalam gelas kopi itu.
Itu kan fatal, tidak ada faktanya. Dia karang sendiri faktanya, sesuai retutnya jaksa.
Kalau jaksa disebutkan 5 gram, Jessica menaruh 5 gram di kopi.
Vietnam Ice Coffee tadi. Ya, Vietnam Ice Coffee yang dimaksud itu.
Tapi sama Binsar Gultom kan hanya copy paste, 5 gramnya nggak ada, hanya menaruh sianida di situ.
Baik, baik Pak Yudi Wibowo dan juga para narasumber yang hadir di studio saat ini.
Baik, kita tahan dulu ya Pak Yudi. Pak Yudi Wibowo dan juga para narasumber di sini.
Kita agak skip dulu soal dialog ini karena kami harus menyampaikan informasi yang baru saja masuk ke dalam redaksi kami.
Menyangkut perasaan pikiran untuk menggugah perasaan saja bagi yang tidak mengerti persoalan hukum. Dalam pembelaan terdakwa telah memanfaatkan suara isak tangis sambil pakai kacamata yang sebelumnya tidak pernah pakai kacamata di persidangan ini. Majelis Hakim menilai apakah itu sungguh tulus atau tidak. Namun Majelis Hakim memandang bahwa tangisan tersebut tidak murni, tidak tulus dari hati nurani yang mendalam. Tangisan itu hanya sandiwara sesuai kepribadian terdakwa yang sudah diketahui selama proses persidangan.
Persidangan. Sebab selama terdakwa terisak-isak membacakan pledoinya mulai dari awal hingga akhir pembacaan pledoi tersebut, tidak sedikit pun terdakwa meneteskan air mata dan ingus pun dari hidung tidak ada yang menetes hingga ke mulut. Ini tentu saja saya ingin tanyakan kepada
Bang Reza, kita ingat betul saat pledoi dibacakan langsung oleh Jessica Kumala Wongso.
Karena pledoinya juga dibacakan kuasa hukum, tapi yang dibacakan Jessica satu kita lihat pakai kacamata.
Kemudian ada kesan menangis begitu ya, karena hakim tadi menjawab tidak keluar air mata.
Makanya saya pakai kata kesan menangis. Ini diragukan sehingga disebutkan tadi tangisan sandiwara.
Anda menilai seperti apa?
Justru begini, saya harus katakan terlebih dahulu bahwa saya menghormati putusan hakim apa pun itu.
Bagi saya vonis tidak terlalu menjadi persoalan.
Bagi saya yang bukan merupakan terdakwa, bukan jaksa penuntut umum, bukan penasihat hukum.
Yang penting adalah kesebangunan antar argumentasi, antar pertimbangan hakim gitu ya.
Spesifik terkait dengan apakah ini sebuah ekspresi emosi palsu.
Atau ekspresi emosi yang otentik pada saat Jessica membaca pledoinya.
Dalam psikologi forensik ada sebuah teori yang menjelaskan tentang fluktuasi atau naik turunnya emosi seorang terdakwa.
Seseorang yang berhadapan dengan proses hukum.
Tergambarkan bentuknya huruf V. Pada titik awal, pada titik tengah, dan pada titik akhir.
Pada titik awal ketegangan sangat tinggi. Pada titik
Pada proses persidangan berikutnya, ketegangan itu akan menurun seiring dengan meningkatnya kemampuan adaptasi si terdakwa.
Tapi menjelang akhir persidangan, ketegangan itu akan naik kembali.
Kalau kita jadikan teori ini sebagai sebuah acuan untuk membuat sebuah tafsiran tentang perilaku terdakwa pada saat membaca pledoi.
Maka bagi saya justru terbenarkan.
Artinya ekspresi tangisan itu bukanlah kepura-puraan.
Betapapun hakim mengatakan tidak ada air mata, tidak ada maaf, tidak ada ingus sampai ke mulut.
Tapi jangan lupa setiap orang punya gaya atau perilaku mengekspresikan emosi.
Masing-masing. Ada orang yang cenderung extrovert.
Sangat ekstrovert sehingga air mata keluar, tekanan suara menjadi tinggi, bahkan perilaku menjadi cenderung impulsif.
Tapi ada sebaliknya orang yang cenderung tertahan.
Sehingga kita tidak akan bisa melihat secara vulgar, secara ekstrim bagaimana orang memperlihatkan rasa kedukaan itu.
Tapi sekali lagi bagi saya dengan mengacu pada teori huruf V itu tadi, saya justru cenderung percaya.
Bahwa ekspresi emosi yang ditampilkan oleh terdakwa.
Terdakwa memang mengindikasikan ketegangan yang meningkat.
Sebagaimana pola atau arus naik turunnya ketegangan emosi.
Itu saat pledoi itu, ketegangannya meningkat tadi.
Ya, menjelang akhir-akhir persidangan.
Karena terdakwa berhadapan dengan sebuah realita.
Pada akhirnya saya mendekati sebuah momen ketika saya akan divonis.
Bersalah atau tidak bersalah, kalau bersalah hukumannya apa.
Baik, ketika saat itu Anda melihat memang ada raut ketegangannya atau justru.
Begini, sulitnya apa Mas Indra?
Terdakwa tersenyum dikatakan psikopat.
Terdakwa ekspresi emosinya hambar dikatakan tidak punya perasaan.
Terdakwa mengekspresikan kesedihan, kedukaan juga dianggap sebagai kepura-puraan.
Yang ingin saya katakan, kita barangkali sedang terhantui oleh istilah teknisnya bias konfirmasi.
Kalau di awal kita kadung menganggap bahwa orang ini bersalah, orang ini hina dina, orang ini sedemikian buruknya.
Maka kita akan membangun sebuah tafsiran tafsiran berikutnya agar sesuai dengan tafsiran terbangun di bagian.
Apa yang diinginkan begitu.
Betul, sehingga apa pun yang dilakukan oleh terdakwa, emosi tinggi kah, emosi hambarkah, emosi datarkah, tetap saja akan ditafsirkan sebagai sebuah tanda inilah kepura-puraan, inilah wujud kesalahan.
Bias konfirmasi itu, sayang beribu sayang, tidak bisa dinihilkan dari otoritas penegak hukum termasuk majelis hakim sekalipun.
Ini hasil riset, bukan perkataan saya pribadi, tapi hasil riset.
Ada yang mengatakan itu memang? Bias.
Lembaga penegakan hukum, maaf, personil penegakan hukum sekalipun termasuk majelis hakim tidak steril, tidak bisa sepenuhnya menghindarkan diri dari yang apa namanya confirmation bias atau bias konfirmasi.
Baik, kalau Pak Fikar sendiri pendapatnya seperti apa?
Artinya apakah memang majelis hakim itu sebenarnya memang memiliki kewenangan subjektif begitu untuk mengasumsikan?
Yang terjadi ketika contoh tadi yang paling kita coba detil gitu ya, salah satunya adalah pledoi tadi yang diragukan oleh majelis hakim.
Oke, ada empat ukuran sebenarnya untuk menilai sebuah putusan. Yang pertama soal taat ajas atau tidak.
Apakah penyelenggaraan persidangan itu sesuai dengan prosedur hukum acara atau tidak.
Yang kedua, apakah di dalam persidangan itu bisa digali atau bisa dibuktikan atau tidak unsur unsur dari dakwaannya.
Artinya hukum materialnya.
Yang ketiga, apakah ada penalaran hukum di sana? Logis atau tidak itu sebuah putusan.
Yang keempat adalah soal profesionalisme hakimnya sendiri.
Kalau dilihat dari struktur putusan, mestinya kan sebegini.
Pertimbangan hukum itu yang harus dipertimbangkan adalah apa yang dibuktikan dan apa yang dituntut oleh jaksa.
Kemudian apa yang diajukan oleh pembelaan oleh penasihat hukum dan terdakwa.
Artinya lebih pada substansi pembelaannya gitu.
Bahwa cara membawakan pembelaannya dia dengan menangis, ya, dengan sedih atau bahkan dengan berteater sekalipun.
Gitu ya, itu sebenarnya nggak ada urusannya gitu.
Penilaian dia seharusnya adalah pada substansi dari pembelaan.
Sebenarnya dia cukup mengatakan begini.
Pembelaan terdakwa itu, pledoi terdakwa itu adalah kan sifatnya sosiologi.
tidak ada perbedaan
Tidak ada menyangkut yuridis kan?
Yuridis itu ranahnya penasihat hukum.
Tapi ketika dia menyampaikan permintaannya secara psikologis, mestinya ya dia menanggapinya dengan itu juga gitu.
Bahwa dia punya penilaian sendiri. Penilaian.
Menanggapi dengan itu juga itu maksudnya seperti apa? Maksud saya.
Kalau fokus ke substansi kan memang tidak bisa ke sosiologis. Kan gini, kan pledoi itu sebenarnya gini.
Pledoi yang secara sosiologis itu akan sangat bermanfaat pada pembelaan yang clemensia.
Artinya gini, tindak pidananya sudah jelas terbukti.
Kemudian dia minta hukuman yang seadil-adilnya.
Kira-kira dengan cerita mengenai siapa dirinya.
Itu paling pembelaan sosiologis yang efektif.
Pada kasus-kasus yang memang clear terbukti gitu.
Tapi kalau seperti ini kan ini sepertinya hendak menyentuh perasaan hakimnya gitu.
Tapi feedbacknya adalah justru analisa dari hakim.
Keyakinan hakim sudah keluar.
Saya kira memang berlebihan.
artinya tidak boleh maksudnya hakim seperti itu
Mestinya dia hanya menilai isi pledoinya.
tidak perlu dimasukkan dalam pertimbangan
Tapi lebih pada isi dari atau substansi dari pledoinya.
Saya garis bawahi.
Jadi maksudnya itu tidak perlu ada kata-kata bahwa tangisan itu sandiwara.
Kalaupun dia meyakini itu tidak perlu disampaikan.
Tidak perlu disampaikan.
Karena dia akan masuk itu ke dalam pembahasan unsur unsur itu tadi.
Bahwa.
Sudah masuk bahkan gitu.
Dia pura-pura ini bertemu dengan Mirna.
Tidak biasanya pakai kacamata.
Kemudian saat pledoi pakai kacamata.
Itu saya kira bukan urusan hukum itu.
Urusan sosiologis yang mestinya jadi pertimbangan sendiri saja.
Tidak usah menjadi teks gitu menurut saya gitu.
Saya baru menemukan ada putusan yang teksnya isinya ada cerita mengenai.
Ya, ini baru?
Saya baru menemukan ini.
Sepanjang saya membaca putusan.
Tidak ada putusan yang hakim itu menanggapi.
Apa namanya? Pledoi sosiologis.
Periode sosiologis yang juga gesturnya.
Penilaian atas gestur.
Oke, baik, saya kembali ke Pak Yudi.
Yang merupakan kuasa hukum dari Jessica Kumala Wongso.
Saya ingin bertanya yang sama.
Ketika ada pledoi pertimbangan majelis hakim yang menanggapi soal pledoi Jessica.
Yang tidak biasanya pakai kacamata.
Kemudian saat pledoi pakai kacamata.
Tadi sama sama kita dengarkan.
Pendapat Anda seperti apa, Pak?
yang harus dibuktikan itu pasal tiga ratus empat puluh
Bukan yang dibuktikan gestur.
Dan lain-lain yang tidak ada hubungannya.
Itu kan terlalu.
Hakim begitu itu.
Ya memang punya kewenangan subjektif, oke.
Tapi tidak perlu itu diungkap di depan persidangan ini.
Itu kan serba salah Jessica.
Kalau begitu.
Begini salah, begitu salah.
Bagaimana yang benar menurut dia?
Apakah ada patokan, satu patokan yang benar?
Oh, begini orang membaca pledoi.
Apakah ada tuntutan begitu?
Dalam KUHP kan tidak ada.
Itu kan dengan sendirinya dia menangis itu.
Bayangkan kalau anak saudara kena perkara seperti itu.
Apa saudara nggak marah?
Adik saudara atau saudara kandung gimana?
Anak Anda terutama.
Apa nggak hancur hatinya orang tua kena begitu?
Mau membela diri salah.
Tidak membela salah.
Lawannya seperti itu.
pasal tiga ratus empat puluh tentang pembunuhan berencana
Tetapi majelis hakim tadi meyakini bahwa memang sudah ada niat menghendaki.
Ataupun terencana karena memang sudah ada niat atau menghendaki.
Dan kemudian terlihat dengan ketenangan dari terdakwa begitu.
Pak Yudi, kita lanjutkan setelah jeda Pak Yudi ya.
Baik, kami akan segera kembali lagi untuk membahas.
Topik ini setelah jeda berikut.
Tentu saja kita masih berbicara tentang pertimbangan majelis hakim tadi.
Kita mencoba untuk mengkajinya.
Tapi tentu saya ingin sampaikan di awal bahwa kita semua menghormati putusan dari majelis hakim.
Dan memang saat
Saat ini masih diajukan banding begitu oleh tim kuasa hukum terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Saya ingin melihat soal pernyataan dari atau pertimbangan dari majelis hakim salah satunya.
Bahwa pembunuhan, majelis hakim yakin pembunuhan ini dilakukan dengan racun sianida.
Karena sudah dilihat dari visum et repertum walaupun tidak otopsi.
Dari sisi aturan hukum pidana sendiri seperti apa sih menurut Anda, Pak Fikar?
Cukupkah hanya kemudian visum et repertum ataukah memang mutlak harus ada otopsi?
Di dalam hukum acara pidana itu ada, kan gini, kasus ini tidak ada direct evidence.
Tidak ada bukti langsung soal pembunuhan, tapi dia indirect ya.
Karena itu kemudian hakim harus merangkai dari satu saksi ke saksi lain.
Atau hubungan saksi dengan bukti, atau hubungan saksi dengan saksi.
Atau dengan petunjuk gitu. Nah, itu yang dia lakukan.
Nah, ketika sampai pada kesimpulan bahwa Jessica yang memasukkan racun ke dalam kopi.
Sampai situ saya bisa terima.
Artinya penjelasan saksi-saksi fakta ini bisa mungkin disimpulkan sampai ke sana gitu.
Tapi ketika matinya karena apa? Harus saya itu mutlak harus ada pembuktian yang absolut gitu.
Visum tidak cukup?
Visum sebenarnya keterangan tentang apa namanya?
Nah, kalau kemudian hakimnya meyakini itu, ya meyakini itu, walaupun kemudian ada pendapat lain kan.
Ada pendapat lain dari saksi lain yang menganalisis pendapat visum itu.
Tapi karena undang undang kita menyatakan cukup dua alat bukti yang menimbulkan keyakinan.
Ya, kita tidak bisa bantah lagi.
Keyakinan hakim memang dia yakin gitu.
Bahwa ada kewajiban, ya, ada kewajiban apa namanya, membuktikan sebab kematian.
Ya itu bisa harus sebenarnya kewajiban gitu.
Dan itu faktanya atau visualnya sebenarnya memang per itu.
Visum et repertum itu.
Baik, karena Pak Yudi memang harus terburu buru meninggalkan diskusi kita pada malam hari ini.
Saya ingin langsung ke Pak Yudi sebentar.
Pak Yudi, langsung saja ke dua pertanyaan, Pak.
masih tentang pertimbangan majelis
Masih tentang pertimbangan majelis hakim.
Yang pertama tadi yang kami juga soroti adalah tentang bahwa pembunuhan dengan racun sianida ini sudah dilihat atau dibuktikan dari visum et repertum.
Sehingga majelis hakim tidak meyakini tidak memerlukan otopsi.
Kemudian yang kedua, bahwa pembunuhan berencana ini sudah diyakini karena terlihat ada kehendak terdakwa Jessica.
Terutama ketika terjadi.
Jadi ketenangan dari Jessica ketika terjadi korban atau Mirna ini mengalami kejang-kejang.
Jessica merasa sangat tenang dan itu menjadi penilaian dari majelis hakim.
Argumentasi hukum yang sesat.
Kenapa demikian, Pak?
Argumentum baculum namanya, argumentasi hukum yang sesat.
Itu bukti sianida itu kan dari percobaannya Dr. Nur Saman.
Seharusnya yang dibedel itu kan mayatnya Mirna.
Ada nggak sisa sianida di dalam otak, jantung, hati, dan urin itu.
Ada nggak itu tiosianat ya? Setelah sianida masuk ke dalam tubuh menjadi tiosianat.
Itu dicari, ada nggak? Kalau ada benar berarti matinya seseorang, cause of death-nya itu karena sianida.
Kalau itu tidak ada, tahu-tahu ngomongnya di gelas.
yang di luar daripada tubuh
Yang di luar daripada tubuh Mirna, itu namanya argumentasi hukum sesat.
Argumentum baculum namanya itu dalam dunia hukum.
Saya katakan sesat itu.
Satunya yang apa tidak apa.
Kehendak tadi dengan tenang.
Itu permainan kata-kata.
Kenapa demikian, Pak? Tenang, apa?
Itu permainan PKK, permainan kata-katanya hakim saja.
Mana ada orang bunuh dengan tenang.
Dan itu saya namakan argumentum bakulum, argumentasi hukum sesat.
Kemudian majelis hakim meyakini juga motif dari terjadinya pembunuhan berencana ini karena memang Jessica sakit hati karena iri dengan kebahagiaan dari Mirna.
Kan unsur-unsur dari pasal-pasal 340 yang dibuktikan unsur-unsurnya.
Tetapi motif itu sudah ditulis dalam dakwaan jaksa.
Mau tidak mau harus dibuktikan.
Memang motif tidak difungsikan dalam teori hukum.
Unsurnya, unsur dari pasal 340 yang dibuktikan.
Tetapi oleh jaksa sudah ditulis di dalam dakwaan.
Itu harus dibuktikan dakwaannya.
Tanya semua ahli hukum kalau nggak percaya.
Baik, pertimbangan majelis hakim yang lain juga tadi beberapa kali dibacakan karena mungkin sudah tertuang berkali-kali begitu ya.
Beberapa di beberapa lembar.
Bagaimana Jessica datang lebih awal di Cafe Olivier.
Kemudian sempat memantau meja 54 lebih jauh kondisinya dari CCTV.
Kemudian ada satu CCTV begitu bagian berapa saya lupa.
Tapi kemudian di situ Jessica sempat membeli paper bag, 3 paper bag yang sengaja ditaruh di atas meja.
Itu diulang-ulang sehingga kemudian menjadi kesimpulan majelis hakim bahwa di situlah saat itulah kemudian Jessica menuangkan atau.
Memasukkan sianida ke dalam minuman es kopi Vietnam pesanan dari.
Seharusnya hakim itu PS di tempatnya Oliver sana.
Begitu banyak kamera, apakah benar meja 54 itu bisa luput daripada sorotan kamera?
Itu harus PS.
Pemeriksa setempat di Oliver sana biar tahu.
Jangan hanya Memutuskan, oh sengaja 54, meja 54 ini terhalang kamera. tempat ya.
Memangnya Jessica yang masang kamera di sana?
Jadi terdakwa merangkap jadi tukang pasang kamera.
Yang bener aja dong.
Kan begitu logikanya.
Harusnya PS hakim ke sana, lihat, oh itu loh kamera banyak di atas.
Apakah bisa luput?
Kalau Jessica yang waktu main gadget, seharusnya ketangkap kamera, kenapa tidak tertangkap?
Itu diedit, dipotong-potong oleh oknum polisi.
Seharusnya itu terang, kualitas HD. Kualitas HD itu di zoom 50 meter masih terang.
Anda menyatakan CCTV ini diedit oleh polisi, ini dasarnya apa, Pak?
Kalau nggak ada hasilnya berarti diedit.
DVR-nya itu sudah dihapus.
Anda akan melaporkan secara pidana tidak dugaan Anda ini? Kepada hukum persidangan, dilupakan.
Halo, bukan dugaan.
Itu fakta hukum di persidangan, DVR.
DVD-R-nya itu dihapus.
Seharusnya itu kan disita semua.
Dibuat di persidangan.
Yang diambil kan kopinya.
Kopinya bukan orang lagi.
Dianggap itu sah-sah saja.
Ya rusak pengadilan kalau begini.
ceritanya hukum di indonesia semua dianggap benar
Itu dia pertanyaan saya. Pertanyaan saya itu tadi Pak Yudi.
Kalau memang Anda yakin dan di fakta persidangan itu muncul bahwa ada penghapusan CCTV.
Artinya kan ada upaya untuk penyesatan kebenaran, Pak.
Nah, ini apa yang akan dilakukan oleh kuasa hukum Jessica?
Hukumnya itu direkayasa.
Itu tadi putusannya, fakta hukumnya direkayasa.
Itulah yang hakim melampaui kewenangannya.
Bertentangan dengan undang-undang.
Terakhir. Tidak memenuhi syarat-syarat yang ditentukan undang-undang.
Itu seperti itu.
Itu bisa dibatalkan putusannya.
Terakhir ke Pak Yudi.
terakhir ke pak yudi
Kita tangkap juga kekecewaan ini bukan hanya milik kuasa hukum yang mengajukan banding.
Tapi kekecewaan dari putusan majelis hakim hari ini juga ada pada.
Yang melihat kecewa.
Pak Yudi tunggu dulu.
Saya bertanya dulu Pak Yudi.
Kekecewaan ini juga milik dari keluarga Wayan Mirna Salihin.
Karena mereka kecewa kenapa 20 tahun kalau memang majelis hakim sangat yakin bisa seumur hidup begitu.
Tanggapan Anda seperti apa?
Saya turut prihatin terhadap keluarga mereka.
Tetapi bukan Jessica yang membunuh.
Apakah Jessica ya harus bertanggung jawab terhadap matinya Mirna?
Saya yakin dan jamin Jessica tidak membunuh Mirna.
Kalau dia masih kurang terima, mau minta hukuman mati atau hukuman seumur hidup.
Bisakah dia mewakili dirinya sendiri?
Dia kan sudah diwakili oleh jaksa.
Diwakili oleh hakim.
Masih kurang apa?
Itu namanya argumentasi apa? Kurang mengerti hukum.
Ya maklumlah kita. Gitu.
Oke, baik Pak Yudi.
Kita tunggu nanti seperti apa kelanjutan dari proses.
Untuk kematian apa kalau.
Kalau pemidanaannya tadi itu di seluruh Indonesia PN Jakarta Pusat memalukan.
Ini ditonton seluruh rakyat Indonesia melakukan putusan yang begini.
Baik, nanti kita serahkan kepada KY untuk menilai ini begitu ya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan ke Pak Fikar terlebih dahulu ya.
Karena tadi beberapa pertanyaan tadi seharusnya saya langsung lempar ke Pak Fikar.
Karena memang kondisinya Pak Yudi harus segera pergi dari forum diskusi ini.
Satu persatu kita coba ulas tadi.
Contohnya dia menyatakan, majelis hakim menyatakan ada keyakinan, ada kehendak dengan terlihat ketenangan Jessica yang dianggap sebagai pelaku ini.
Bagaimana Anda melihatnya secara aturan?
Kan gini.
Kalau sengaja itu, unsur sengaja, orang mengetahui, patut menduga bahwa yang akan dia lakukan membahayakan orang lain atau merugikan orang lain.
Itu sengaja, tapi dia lakukan juga sengaja.
Kemudian ada direncanakan lebih dahulu gitu kan.
Direncanakan ada waktu.
Ada waktu ketika dia mau melakukan, kemudian dia mundur lagi, ada perencanaan, terus dia maju lagi.
Ada sempat waktu untuk berpikir sebenarnya. Itu berencana.
Terus apa? Ketika dia melakukan apa tadi pertanyaannya?
Dengan ketenangan tadi.
Nah, ketika dia melakukan dengan ketenangan, kalau kemudian memang dia hakim yakin dia yang melakukan, bisa jadi faktor ketenangan itu diacu oleh bahwa dia sudah pasti sudah punya rencana yang matang gitu untuk melakukan itu.
Ini alasan yang menjadi salah satu menjadi meyakinkan adalah ketika dia datang lebih dulu di Cafe Olivier.
ini pertimbangan ya pertimbangan majelis hakim ya
Datang lebih dulu, kemudian sempat mengamati sekitar Cafe Olivier.
Dinilai tadi karena pertimbangan juga soal mengamati soal CCTV, memilih tempat yang di pojok, kemudian memesan kopi, lalu kemudian membeli paper bag, kemudian close bill, close bill, kemudian menutup.
Dengan menjajarkan tiga paper bag tadi yang dianggap untuk bisa menutupi.
Sehingga di situ saat itulah kemudian majelis hakim yakin saat itulah.
Memasukkan argumen seperti itu, pertimbangan seperti itu menurut Anda seperti apa?
Gini, fakta itu belum.
Bisa sangat meyakinkan tidak?
Fakta belum tentu kebenaran.
Tetapi dengan fakta seperti itu orang bisa menafsirkan kan begitu.
Ya, bahwa ada ketidaklogisan atau ketidakwajaran dalam pergaulan sehari-hari atau dalam perbuatan sehari-hari, kemudian hakim.
Saya kira siapa pun yang jadi hakim kemudian akan berkesimpulan seperti itu.
Ketika tidak bisa dibuktikan bahwa ada potensi pihak lain gitu yang melakukan itu.
Yang melakukan apa namanya.
Pemasukan cyanida misalnya.
Karena yang ada di situ cuma Jessica.
Kemudian fakta faktanya seperti itu.
Potensi orang lain yang melakukan juga tidak kelihatan.
Maksud saya tafsir seperti itu artinya kan kemudian menjadi pertanyaan juga.
Artinya tidak ada yang sangat jelas atau clear ketika itu barang cyanida itu dimasukkan atau tidak itu loh.
Saya respon boleh?
Bisa tidak menjadi sebuah putusan kemudian?
Tidak bisa ya?
Apa rangkaian perilaku yang diutarakan oleh majelis hakim itu sepertinya berangkat dari keterangan ahli, terutama sekali ahli psikologi klinis.
Yang mengatakan bahwa ini lazim, itu tidak lazim.
Di dalam psikologi, Mas Indra, ada dua model penafsiran.
Ya, sementara ini psikologi klinis.
Psikologi klinis bermain dengan hermeneutika.
Tidak ada penafsiran tunggal di balik perilaku.
Itu artinya ketika seorang awam mengatakan bahwa ini lazim atau tidak lazim.
Kalau awam mengatakan itu sah sah saja.
Tapi ketika seorang ahli mengatakan ini lazim, itu tidak lazim.
Dia harus memastikan bahwa simpulan itu adalah simpulan yang terukur.
Frekuensinya berapa tinggi.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Dan jangan lupa, tadi saya katakan tafsir majemuk.
Perilaku boleh tunggal.
Tapi penyebabnya dan tujuannya bisa jadi lebih dari satu.
Contoh, menggaruk ya, tadi bicara menggaruk.
Secara absolut positivistis nih ya, hakim berpikir positivistis.
Menggaruk itu adalah tanda sianida.
Padahal menggaruk perilakunya satu.
Penyebabnya apa? Majemuk.
Orang yang nervous, perilakunya impulsif.
Ada yang garuk-garuk kepala, ada yang gigit-gigit kuku, ada yang garuk-garuk kaki, dan seterusnya.
Penyebabnya ternyata majemuk, lebih dari satu.
Tafsirannya juga majemuk.
Bisa karena memang garukan untuk menghilangkan gatal.
Garukan itu untuk mengatasi ketegangan.
Garukan juga untuk mengatasi akibat cyanida dan seterusnya.
Nah, persoalannya adalah ternyata menurut saya.
Hakim memakai tafsiran absolut tunggal positivistis itu.
Yang semestinya tidak demikian.
Harus bisa menunjukkan bahwa ada sebuah tafsiran majemuk.
Inilah ciri dari psikologi klinis.
Kalau yang soal kemudian menjajarkan tas.
Bahasa populernya so what menjejerkan tiga tas.
Apalagi begini, dikatakan bahwa menit gentingnya itu jam 16 lewat 29 detik gitu ya.
Selama persidangan, ternyata penasihat hukum berhasil menunjukkan bahwa persis pada jam 16 detik ke-29.
Ada sebuah komunikasi WhatsApp antara terdakwa dengan pihak lain.
Dugaan, tafsiran bahwa pada 16 detik 29 itu terdakwa membubuhkan racun.
Karena pada menit yang sama, pada detik yang sama, tidak perlu tafsiran majemuk lagi.
Pada momen tersebut terdakwa sedang menggunakan WhatsAppnya untuk berkomunikasi.
Sayangnya karena itu berada di balik paper bag, maka muncul tafsiran.
Yang sayangnya tafsirannya tunggal, absolut.
Yang semestinya majemuk.
Kalau dalam istilah hukum itu alibi.
Artinya bisa membuktikan lain dari yang pembuktiannya.
Saya tadi sempat menyaksikan putusan ya, pada 1 jam pertama ada kalimat begini.
Tidak ada, saya mencatat tadi, kata dalam majelis hakim ini.
Tidak ada pembuktian lain selain pembuktian yang dilakukan oleh jaksa.
Karena itu perbedaan penafsiran oleh ahli harus dikesampingkan.
Nah, menurut Anda seperti apa itu? Nah, itu ada.
Artinya itu dari awal hakim sudah menjadi yakin sepertinya.
Sudah timbul keyakinan di
Itu tidak boleh? Ya, dalam.
Tidak ideal.
Tidak ideal, mesti jangan buru-buru.
Putusan belum baru kalimat keberapa gitu sudah muncul kalimat itu.
Saya bilang, Sudah saya bilang.
Sudah pasti dihukum.
Artinya sebelum dia menjelaskan panjang lebar, tapi di depan sudah ada clue-nya sebenarnya.
Bahwa tidak ada pembuktian lain, pembuktian lawan gitu.
Artinya dari penasihat hukum meskipun membuktikan dia hanya pendapat ahli terhadap pendapat ahli yang memeriksa bukti.
Tapi tidak melawan maksudnya.
Tidak melawan, dan itu tidak melawan.
Dan itu bisa dikesampingkan.
Ada kalimat itu di dalam putusan.
Tapi memang bisa dikesampingkan begitu menurut Anda?
Secara aturan hukum Hakim punya kewenangan di dalam putusan sepenuhnya gitu ya.
Artinya ketika dia yakin apa pun, ya seperti tadi itu kan, ada kejadian yang bisa banyak tafsir.
Dia ada satu tafsir yang menurut dia logis.
Ya karena dia yakin ya memang hukum mengaturnya seperti itu.
Ada dua alat bukti dia yakin, dia boleh.
Jangan-jangan ini sebuah penegasan tentang confirmation bias yang saya utarakan di segmen sebelumnya.
Karena majelis hakim sudah kadung yakin, bahkan mungkin dengan segala hormat kadung a priori terhadap posisi tertentu.
Maka proses berpikir selanjutnya, proses pertimbangan berikutnya adalah mencari-cari hal.
Mencari cari data, mencari cari informasi semata mata untuk memperkuat, untuk mempertegas keyakinan yang terlanjur terbentuk di bagian awal.
Oke, baik. Saya ingat kalau tidak salah ada pernyataan seperti ini.
Lebih baik meloloskan orang yang bersalah kalau karena tidak keyakinan, tidak terlalu yakin dengan bukti yang dimiliki daripada menghukum orang yang tidak bersalah. Begitu.
Nah, yang ingin saya ambil tadi contoh ketika mendirikan paper bag, kemudian ada kata-kata kalau tidak ini salah ya.
Kurang lebih ada majelis hakim bilang mungkin saja masukkan saat itu. Artinya kan ada belum terlalu yakin. Itu sebenarnya bagaimana sih?
Ya, gini, itu istilahnya in dubio pro reo. Dalam keraguan-raguan orang harus membebaskan gitu. Atau dipakai kalimat nyata.
Itu kan sebenarnya gini, filosofinya adalah supaya peradilan tidak terjebak menjadi sesat. Itu intinya. Apa?
Apa, kenapa itu keluar gitu ya. Nah, apa memang.
Tercermin bahwa dia tidak apa, mungkin pada saat itu dia memasukkan. Dia hakim sendiri tidak sebenarnya kurang yakin.
Bahwa pada saat itu Jessica memasukkan. Tapi dari rangkaian fakta itu kemudian dia bisa menyimpulkan saat itu memasukkan.
Tapi kemudian ada kalimat begini, sampai penasihat hukum bisa membuktikan lain nanti di tingkat di upaya hukum. Ada kalimat seperti itu.
Berarti sudah tahu akan banding dong berarti ya?
Ya, dia pasti sadari ini pasti akan ada yang banding kalau putusan seperti itu. Ada kalimat itu, saya menyimak itu.
Pas di mobil itu pas saya dengar.
Baik, sebagai penutup terakhir begitu ya, saya ingin tahu pendapat seperti yang tadi disampaikan, kekecewaan ini bukan hanya milik kuasa hukum Jessica sebagai terdakwa satu.
Tetapi juga tadi disampaikan oleh keluarga Wayan Mirna Salihin, terutama dari suami Arief Sumarko, mengatakan seperti ini.
Kecewa dengan putusan ini karena itu kan artinya sama dengan tuntutan dari majelis hakim bahwa berarti artinya majelis hakim yakin betul dengan kesalahan.
Jessica ini begitu. Seharusnya bisa lebih dari itu. Secara aturan hukum bisa tidak? Karena kalau saya tidak salah begitu ya, saya ingin bisa dikoreksi. Majelis hakim punya kewenangan untuk ultra petita.
Melebihi tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Sepanjang tidak melewati batas maksimal atau minimal penghukuman, dia boleh berkreasi di situ gitu. Apa? Kan ini ada pilihan sebenarnya 20 seumur hidup.

Iya, di dalam KUHP itu ada pilihannya 340 itu mati seumur hidup 20 tahun. Ini ada gradasinya. Karena itu kemudian dia dalam putusan selalu ada yang meringankan dan memberatkan.
Pilihan itu menjadi ini. Mungkin karena dia menganggap masih muda, belum pernah dihukum, 20 tahun saja.
Baik, singkat saja pelajaran apa dalam persidangan yang ini?
Pelajarannya bahwa menurut saya jaksa dan hakim segendang sepenarian, ada keraguan-keraguan. Kenapa
Begitu, capital cases di Amerika Serikat. Ketika juri merasa ragu-ragu, maka juri tidak akan mengambil hukuman mati.
Tapi hukuman seumur hidup. Dengan pemikiran bahwa hanya itulah yang memberikan kesempatan bagi terjadinya proses koreksi.
Kembali, kenapa tidak hukuman mati? Dengan 5 hal yang memberatkan dan tidak ada hal yang meringankan, kenapa tidak hukuman maksimal? Hukuman mati atau hukuman seumur hidup?
Padahal itu ada di KUHP ya?
Samar-samar, implisit saya menangkap ada keraguan-keraguan.
baik terima kasih
Terima kasih telah bergabung bersama kami. Kita tunggu saja nanti bandingnya akan seperti apa.
Bang Reza Indragiri, terima kasih.
Dan juga Pak Abdul Fikar telah bergabung bersama kami. Selamat malam.